Walaupun Nixon kan akhirnya pindah ke Lombok gitu.
Hari. Oke.
Perkenalin diri dulu dong, dia belum tahu nih. Black Nowitzki gimana nih? Nggak usah lah kayaknya. Nggak usah ya. Ini nggak ada yang
Maka jam 8 pagi Mbak Elvira sudah bisa masuk pelabuhan untuk menukarkan tiket menjadi boarding pass.
Nah, kalau dalam satu minggu ke depan itu ada anomali.
Pertama dari sisi supply, ya, di mana banyak sekolah tidak memiliki guru yang cukup untuk mengajarkan bahasa Indonesia, ya.